Tiga pasangan Cagup dan Cawagup DKI telah memantapkan diri untuk berlaga memperebutkan kursi DKI 1 pada Pilkada 2017.
Lantas bagaimana rekam jejak ketiga calon pemimpin ibu kota tersebut? Berikut informasinya. Basuki Tjahaja Purnama alias Ahok akan
Dengan hari pendaftaran, Ahok menegaskan untuk maju dengan dukungan partai politik. Akhirnya Pak Ahok tahu juga jalan
Sejak mundur dari Partai Gerindra, Ahok tak lagi terdaftar sebagai anggota partai mana pun.
Partai Nasdem, Hanura, dan Golkar menyambut baik langkah Ahok.
Tiga partai ini setuju mengusung Ahok untuk maju.
Hingga akhirnya partai yang memiliki suara terbanyak di peta partai politik DKI Jakarta PDIP ikut mendukung Ahok.
Pada 20 September lalu, Megawati Soekarno Putri menggunakan hak prerogatifnya sebagai Ketua Umum PDIP.
Untuk memilih Ahok Jarot sebagai cagup dan cawagup DKI Jakarta. Saya sangat berharap di dalam pemilihan ini yang dipertandingkan adalah program, yang dikritik adalah program kami, yang diperlombakan program.

Hutan DKI 1 ini lahir pada Kamis 22 September setelah poros Cikeas.
yang diperlombakan program bukan membicarakan suku agama res kami

Staf TNI Angkatan Darat Jenderal TNI Mulyono.
Deputi Gubernur Bidang Kebudayaan dan Pariwisata Pemprov DKI Jakarta. Saya siap untuk melakukan pengabdian.
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno merupakan pasangan terakhir yang mendaftar ke KPUD DKI Jakarta.
Anies dan Sandiaga merupakan cagup dan cawagup yang diusung oleh Poros Kertanegara.
Yakni Gerindra dan PKS.
Nama Anies sebagai Gubernur DKI Jakarta muncul tepat sehari sebelum nama pasangan ini diumumkan.
Anies merupakan mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan pada pemerintahan Jokowi JK.
Namun, posisi Anies sebagai menteri digantikan oleh

muhajir effendi setelah anis menjadi
Salah satu menteri yang direshuffle pada Juli 2016.
Ini pernah menjadi.
Anggota Tim 8 KPK dan Ketua.
Merupakan anggota Dewan Pembina Partai.
Yang dilantik pada 28 April 2016.
Namun, Sandiaga Uno.
Lebih dikenal sebagai seorang pebisnis.
Mengadakan pertemuan dengan.
Mas Anies Baswedan.
Dan kami sepakat.
Dan memenangkan Jakarta.
Dengan demikian, maka perburuan.
Dan semua pasangan calon berasal dari
Pemilihan Gubernur DKI Jakarta sendiri.
Akan dilaksanakan pada April 2017.